Ya, Capres petahana Joko Widodo pada saat debat kemarin sempat mengungkit lahan milik Prabowo Subianto di Kalimantan Timur seluas 220 ribu hektar.
Jusuf Kalla pun mengaku bahwa ia yang turut memberikan izin kepada Prabowo pada saat ia menjadi wakil presiden era SBY pada tahun 2000.
Menurut JK, ia memberikan syarat kepada Prabowo untuk membeli tanah itu, yaitu harus secara cash atau tunai dengan harga 150 juta dolar Amerika Serikat.
Kalla juga menjelaskan mengapa mempersilahkan Prabowo membeli lahan itu.
Negara bisa ambil kembali, dan kalau untuk negara saya rela mengembalikan itu semua. Jusuf Kalla menyebutkan bahwa Prabowo pada saat membeli lahan seluas 220.000 hektar di Kalimantan Timur sudah sesuai dengan undang-undang serta sesuai aturan yang ada. Tapi daripada jatuh ke orang asing, lebih baik saya kelola. Karena saya nasionalis dan

Wahana Lingkungan Hidup Indonesia atau WALHI Aceh mengungkap
Perusahaan calon Presiden Prabowo PT Tusam Hutani Lestani PT THL.
Tidak mampu memenuhi target produksi bahan baku kayu.
Wapres JK menilai pemenuhan target produksi bahan baku kayu memang sulit untuk tercapai.

Ya, waktu itu saya objektif ya, karena saya dengan rencana bisnis yang benar pada waktu itu dan sanggup bayar cash. Ya memang begitu.
Kalau kredit macet, kalau ada yang mau beli cash dengan harga tentu dapat diskon, kasih. Lebih baik dia daripada perusahaan asing.
Waktu itu saya yang putus.
Sekitar tahun berapa ya, Pak? 2004.
Awal, mungkin baru 1 minggu, 2 minggu saya menjabat Wapres.
Polemik terkait pernyataan kepemilikan lahan Prabowo Subianto yang dilontarkan calon presiden.
Hal itu memicu laporan oleh tim Prabowo Sandi ke Bawaslu.
Dan berikut kami tampilkan kembali cuplikan debat kedua Pilpres yang berlangsung hari Minggu yang lalu.
Rakyat Indonesia yang saya cintai,
Pembagian yang tadi sudah saya sampaikan hampir 2,6 juta itu adalah memang agar produktif.
Dan sekali lagi kita tidak memberikan kepada yang gede-gede.
Saya tahu.
Pak Prabowo memiliki lahan yang sangat luas di Kalimantan Timur.
Sebesar 220 ribu hektar.
Juga di Aceh Tengah 120.000 hektar.
Bahwa pembagian-pembagian seperti ini tidak dilakukan masa pemerintahan saya.
Tadi disinggung tentang tanah yang katanya saya kuasai ratusan ribu di beberapa tempat.
Tapi itu adalah HGU.
Itu adalah milik negara.
Jadi setiap saat negara bisa ambil kembali.
Dan kalau untuk negara saya rela mengembalikan itu semua.
Tapi daripada jatuh ke orang asing,
Lebih baik saya yang kelola.